Calon Presiden petahana Joko Widodo menyebut dukungan masyarakat Provinsi Banten terhadapnya masih perlu ditingkatkan.
Pasalnya, berdasarkan hasil survei, elektabilitas Jokowi Ma'ruf masih kalah dari pasangan Prabowo Sandi.
Hal ini disampaikan Joko Widodo saat menghadiri deklarasi dukungan keluarga besar Tubagus Hasan Sohib.
Bersama ulama, pendekar Banten, dan relawan Banten Bersatu.
Dalam deklarasi di Gor Maulana Yusuf, Ciceri, Kota Serang, Joko Widodo mengakui dari hasil survei.
Posisinya masih sedikit tertinggal dari pasangan Prabowo Sandi.
Pada Pilpres 2014, Joko Widodo juga kalah di Banten.
Namun saat ini ia optimis melalui konsolidasi yang telah dilakukan, elektabilitasnya akan meningkat drastis.
Tapi yang jelas setiap survei itu menjadi evaluasi.
Setiap survei itu akan kita evaluasi kenapa masih kalah.
Ya memang dulunya kalah, kenapa masih kalah?
Karena kita tahu memang Banten memang belum kita gerakkan.
Itu aja, dan nanti di pertengahan Desember akan kita cek lagi setelah beberapa pertemuan-pertemuan.
Baik di Jakarta maupun di sini baru.
Tetapi yang saya yakin.
Insya Allah karena calon wakil presiden adalah putra terbaik dari Banten.
Sementara itu, calon wakil presiden nomor urut 1, Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Meyakini dirinya dan Jokowi dapat menang di Provinsi Banten.
Ya kalau menurut saya ya insya Allah Banten menang.
Karena apa? Karena baru dikonsolidasi.
Memang kata Pak Jokowi dulunya kalah.
Jadi sekarang sudah kalah sedikit.
Besok menang sedikit.
Lusa menang banyak.
Karena wakil presiden putra Banten.
Sebenarnya orang Banten harus terima kasih.
Karena itu orang Banten wajib milih Pak Jokowi sebagai presiden.
Kalau nggak milih saya, milih Pak Ma'ruf Amin.
70% lah minimal. Insya Allah.
Karena di sini kembali lagi.
Sampaikan dukungan dari keluarga Profesor Dr. Tubagus Hasan Sohib.
Almarhum betul-betul saya lihat sekarang sudah satu.
Dalam acara tersebut, Joko Widodo dan Ma'ruf Amin.
Kompak mengenakan seragam hitam ala pendekar Banten.
Namun Ma'ruf mengenakan sarung pada bagian bawahnya.
Sementara Jokowi mengenakan celana hitam senada dengan warna bajunya.